Berita SBS Audio untuk hari Senin tanggal 29 Januari.
Tapi yang paling banyak dibicarakan AY.4.
Ada acara di rumah itu, yang pakai vaksin, yang pakai masker cuma dia yang datang dari Jakarta.
Bagaimanapun penjagaan di pintu masuk harus ditingkatkan.
Memuji standar kesejahteraan hewan Australia.
Juara Australia Terbuka mengalahkan petenis Sydney.
Tapi dia tidak akan lama berada di sini jika dia benar-benar bermusuhan.
Sudah lewat masa karantina itu lima.
Dan hasilnya dikirim untuk dites whole genome sequencing tadi.
And non-Indigenous who want to change this.
Para pelaku perjalanan internasional tadi bukan hanya menjalani masa karantina.
Kan dunia mengirimkan data ke GISAID.
Menyebabkan jembatan itu runtuh.
Indonesia ambil yang 5 daripada yang 6.
Pihak oposisi Partai Buruh di Tasmania mengatakan.
Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Asisten Komisaris Polisi Martin O'Brien mengatakan.
Bahkan beberapa negara saya tahu persis kalau kita vaksin sekarang-sekarang ini dikasih uang atau dikasih voucher.
Dari tingkat kekayaan terendah.
Apa mitigasi yang lebih cepat, Prof, agar kondisi ini tidak mengkhawatirkan?
This place to talk about the injustices inflicted on generations.
People providing a standing ovation for budgets along in the past, but I'm heartened by the support we're receiving in the community. If you look at the support for the energy bill relief and the support of the Future Made in Australia package, very, very strong community support.
Tanpa aliran listrik di utara Queensland.
tentu saja melalui covid sembilan belas adalah perjalanan yang besar
Lalu kemudian itu menjadi catatan kita.
Hanya ada 19 negara.
Presiden Joko Widodo berjanji bahwa harga minyak goreng curah di pasaran akan kembali ke batas harga eceran tertinggi, yakni Rp14.000 dalam 2 pekan ke depan.
Pemerintah Victoria mengatakan penyelidikan baru yang diluncurkan mengenai pengalaman perempuan dalam menghadapi rasa sakit akan bermanfaat bagi seluruh masyarakat. Victoria akan memulai penyelidikan setelah survei.
Sari berita penting hari ini, Donald Trump memenangkan pemilihan pendahuluan di New Hampshire, mengalahkan mantan duta besar PBB Nikki Haley.
Para pemimpin OJK tentang pentingnya koordinasi karena gejolak yang terjadi di pasar keuangan.
Enam pekerja yang hilang dalam runtuhnya.
Pemantau legislasi keamanan nasional independen sedang meninjau efektivitas undang-undang kerahasiaan dengan kekhawatiran bahwa undang-undang tersebut terlalu luas dan berdampak pada kebebasan pers.
What I think we need the Prime Minister to seriously consider doing is now pull this referendum.
Salam sehat dan sampai berjumpa lagi di dialog selanjutnya.

If you look structurally, the U.S. and Australian alliance, even under a Trump administration, will likely be a source of stability for both countries, given the sort of security.
Sementara untuk melengkapinya disajikan kuah bakso secara terpisah.
Saya ingin sampaikan satu hal saja tentang vaksin ini, Mas Ferdi.
Pada laman medium.com, Jesse Choi menceritakan pertemuan dan kebersamaannya dengan Maudy.
Yang ketiga soal vaksinasi memang harus terus ditingkatkan.
Aksi protes utama di Sydney dijadwalkan dimulai di Belmore Park dan menuju Victoria Park.
Hal itu terjadi ketika pemerintah federal menunggu tanggapan.
Lalu yang kedua ya, kita harus mempercepat vaksinasi untuk menghindari tingkat keparahan dan tingkat kematian yang lebih tinggi.
Perkiraan menunjukkan adanya kenaikan tahunan sebesar 3,5.
Walau begitu, PBSI juga berharap kejutan dari tim lainnya.
Dan 96,3 miliar untuk operasi daerah.
Tentu akan berdampak terhadap percepatan lonjakan kasus.
Serta komisioner penyelidikan kematian warga pribumi dalam tahanan.
Nah, makanya karena syaratnya juga ketat.
Pawai obor atau Torch Relay ASEAN Para Games 2022 akan dimulai pekan depan.
Sekian warta berita SBS Audio.
Prof, bentuk siap siapnya kita dengan kondisi seperti sekarang ini.
Karena cinta tanah air sebagai warga negara.
Ia juga pernah menjadi Wakil Menteri Perdagangan, Wakil Menteri Keuangan, dan Kepala BKPM.
Oleh Jack itu menjadi.
Kemudian ada B1617.2, itu yang disebut sebagai varian Delta.
Namun Sinner berhasil melumpuhkannya.
Podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat.
Donald Trump telah memenangkan pemilihan pendahuluan di New Hampshire atas kandidat Partai Republik Nikki Haley, menjadikannya kemenangan keduanya dalam perjalanan menuju pencalonan Partai Republik dengan perbandingan 20.
Termasuk juga soal masa isolasi tadi.
Daripada yang dijanjikan sebelumnya.
Menyatakan Polri akan mulai mengawal ketiga capres dan cawapres, mulai dari kantor hingga rumah pribadi selama menjadi peserta pemilu.
Artinya Gerakan Tarian Indonesia.
Ini terus dilakukan oleh pemerintah dan kami selalu menjelaskan bahwa apa pun variannya.
Paket dana pencegahan dan dukungan kekerasan dalam rumah tangga senilai 230 juta dolar untuk New South Wales.
Diperkirakan tewas dan dari dunia tenis.
Tuvalu telah mengumumkan Feleti Teo sebagai Perdana Menteri barunya setelah dia terpilih tanpa lawan dari negara Kepulauan Pasifik itu.
Laut pesisir Queensland di kota Townsville.
Dan bukti ilmiah yang ada memang mengatakan bahwa 3M itu atau bahkan 5M itu adalah cara yang paling baik sekarang untuk pembatasan sosial.
Operasi penyelamatan berlanjut setelah helikopter yang membawa Presiden Iran jatuh.
Jadi selalu seperti leveling PPKM saja melihat perkembangan.
Harga kakao mencapai rekor tertinggi.
Mantan polisi Northern Territory Zachary Rolfe menghadapi pengadilan hari ini dan Rolfe telah mengajukan pengajuan untuk mempersempit bukti dalam pemeriksaan.
Partai Hijau meminta perbaikan lebih jauh pada usulan.
Mereka sedang menunggu perkembangan tentang hal ini. As you know, we have been working diligently.
Tapi baguslah kalau CNN memakai AY.4.2 karena ini spesifik apa yang akan kita bicarakan.
Jaksa Agung Negara Bagian Baja California, Maria Elena Andrade Ramirez mengatakan.
Mengeliminir terjadinya penyimpangan karena tidak tertentunya antara masyarakat yang langsung membayar pajak melalui kepada petugas, tapi bisa melalui cukup dengan perbankan ataupun melalui dengan digital.
Namun yang menjadi primadona di kedai ini bukan hanya kuahnya.
Saya ingin menemukan keindonesiaan saya.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Undang-undang tersebut yang disahkan tanpa pemberitahuan pada hari Sabtu.
Negara-negara yang diperbolehkan masuk ke Indonesia juga sangat dibatasi.
Is a profoundly important step towards us achieving.
Di mana-mana sudah ramai ya dan tidak semua orang menggunakan masker dengan benar.
Juara Australia Terbuka mengalahkan petenis Sydney Chris O'Connell.
Kapan kebijakan energi partainya akan diumumkan dan hanya mengatakan bahwa kebijakan tersebut akan diumumkan pada waktunya.
Untuk wisatawan mancanegara tetap mengacu kepada tiga pintu utama kita untuk 90% lebih.
Halo sahabat Kata Data, ini adalah program baru dari Kata Data Podcast.
Akan memandu perubahan dalam cara mereka beroperasi di sektor multikultural.
Atau ada jurus lain yang kemudian ditambah begitu?
Dan memperkenalkan perlindungan terhadap diskriminasi agama.
Ini adalah proses pengungkapan kebenaran formal pertama di Australia yang bertugas menyelidiki ketidakadilan.
Api membakar aula pernikahan.
Kemudian mendorong sentimen untuk investor mau terus melanjutkan investasi di Indonesia.
Tidak ada anaknya lagi, ada yang A, ada yang I, ada yang J, ada yang K.
But also dengan suara saya menari.
Emas SEA Games ke-31 Vietnam menjadi milik pasangan Indonesia Leo Rolly Carnando dan juga Daniel Marthin yang tampil begitu.
Semudah mungkin mudah-mudahan bisa ditangkap.
Kehilangan posisi teratas hanya dengan selisih 2 detik dari Leonard Van Eetvelt.
Harus disetujui parlemen dengan dukungan Partai Hijau.
Direktur Pelaksana Cabang E-Niaga Group Supermarket tersebut.
Namun angka tersebut jauh lebih rendah dibandingkan dengan prediksi yang dibuat oleh para ekonom.
The number one issue was not my
Sari berita penting hari ini, pihak oposisi federal.
Yang disebabkan oleh bakteri endemik.
Tidak semua pelabuhan kita boleh menerima kedatangan internasional.
Senator Partai Buruh dan Penatua.
I love my career, but nothing is more fulfilling to me than being able to build a family.
Nah, cuma memang sudah ditemukan di Singapura.
Nah, mereka menarikan katakanlah dengan lagu yang sama, tetapi mungkin gerakan mereka akan berbeda.
Agung Happy, Maranatha, Jakarta.
Celebrating all the diversity.
mereka mengerti dari mana ini datang dan bagaimana coklat kita
B1617, kalau ke atas lagi tentu bagian dari varian Delta.
Vaksinasi. Ini melalui sambungan Zoom, saya sudah bersama Sony Hari B. Harmadi, Ketua Bidang Perubahan.
Tapi kita menari separately juga.
Kumpulan warga di Bondi Beach di Sydney untuk melakukan refleksi fajar dan upacara pengasapan.
Mungkin nanti yang link ke kita imigrasi.
Ini dilakukan dengan menerbitkan maksimal 118,4 miliar saham seri A.
Ada gerakan-gerakan improvisasinya ya.
Anda juga dapat menghubungi kami melalui email.
Ia memberikan penghormatan bagi klan Eora.
Penyidikan terhadap kasus yang melibatkan anggota polisi di rumah Irjen Ferdy Sambo masih bergulir.
Data terhadap yang lain kita masih tunggu dan mungkin akan ada beberapa waktu lagi.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Yang kemudian bisa digunakan sebagai bahan bakar pengganti bensin alias BBM untuk kendaraan bermotor.
Harga kakao meningkat lebih dari dua kali lipat pada tahun 2020.
The number one issue was not my education, was not my leadership skills, it was not the fact that I was a conscientious student.
Akan menjatuhkan hukuman 10 hingga 15 tahun penjara bagi hubungan sesama jenis.
Ini adalah proses pengungkapan kebenaran formal pertama di Australia yang bertugas menyelidiki ketidakadilan.
Kita semua berharap kasus tetap landai.
Sekian warta berita SBS Audio untuk hari Senin tanggal 27 September.
Selanjutnya, per tahun dibagi menjadi dua bagian, yaitu untuk operasi Mantap Brata Pusat di Mabes Polri dan untuk operasi.
Nah, memang kalau misalkan kita sangat tidak berharap varian ini masuk ke Indonesia.
Dan berkelanjutan di wilayah itu.
Ia percaya masyarakat umum akan mendukung perubahan ini.
Juta atau 1,1 juta. Jadi saya usul Pak Tony dan teman-teman di kementerian itu juga tolong whole genome sequencing ini terus ditingkatkan.
Untuk memilih badan penasehat yang diabadikan secara konstitusional.
Soal capaian vaksinasi yang saat ini juga masih rendah.
Gitu. Nah itu saya terus saya gelutin sampai 5-6 tahun lah kurang lebih itu.
Dengan upacara utama diadakan di setiap ibu kota.
Seperti para wisatawan yang akan datang ke Indonesia.
Sukses bawa pulang medali emas SEA Games 2021 Vietnam.
Telah ikut serta dalam persaingan di Victoria.
Dan tari kontemporer Indonesia.
Gelombang 2, ada gelombang 3. Barusan kan ditulis di situ bahwa tidak pernah naik.
Lalu ada popping dance workshop.
Kemudian yang kedua, kita meningkatkan testing dan juga tracing.
Premier Jacinta Allan mengatakan komentar seksis.
Kita tahu beberapa negara yang angka vaksinasinya sudah 50-60% akhirnya sekarang mengajak-ngajak, ayo dong, ayo dong yang lain gitu ya.
Bersama SBS Bahasa Indonesia. Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au garis miring.
Hingga 5 tahun kepada orang-orang yang menolak bekerja sama.
Littleproud mengatakan kepada Sky News.
Antara warga pribumi dengan warga lainnya di Australia. Ia menduduki posisi penting.
Mengatakan meski pemerintahan Andrew punya banyak kontroversi.
Bahwa setelah hampir 14 tahun di parlemen, sekarang adalah waktu yang tepat bagi dirinya untuk mundur dan mengizinkan orang lain untuk maju dan melayani rakyat.
Sudah waktunya Kepala Eksekutif Woolworths Group Brad Banducci.
Melalui pemerintah begitu ya. Apakah kemudian masih ada potensi celah untuk bisa masuk subvarian Delta ini?
Yang pertama diperkirakan 10-15% lebih menular, satu.
Bagi kebutuhan modal kerja PT Tokopedia, PT Dompet Anak Bangsa,
Kalau di Inggris AY.4 itu sudah sekitar 60.
Menghentikan momentum mereka ketika The Blues berusaha.
Yang memang belum dapat nama karena tidak gampang.
Perdana Menteri mengumumkan terminal ekspor hidrogen skala besar pertama.
Namun merahasiakannya dari publik karena mereka ingin menghindari perang budaya yang memecah belah.
Presiden petahana Joe Biden juga sukses di New Hampshire meski absen dalam pemungutan suara setelah terjadi perselisihan mengenai waktu pemilihan pendahuluan.
Tapi balik lagi kalau cerita India ini mohon maaf ya.
Premier Allan mengatakan dia yakin keputusan itu dibuat pada awal bulan Oktober.
Nah, kalau kita lihat dari 193 juta tadi,
Hal ini bertujuan untuk membuat perusahaan gas membayar pajak lebih cepat dibandingkan dengan membatasi ketersediaan pengurangan pajak.
Pemotongan pajak tahap ketiga dari pemerintah federal.
Dan kemungkinan dibentuknya Komisi Royal.
Yang berada di level 2 di sejumlah wilayah begitu ya di Indonesia.
Chris O'Connell menunjukkan variasi pukulan yang mengesankan.
Kepailitan ini dikabulkan oleh Pengadilan Negeri Jakarta Pusat atas permohonan pembatalan perjanjian damai.
Of Representatives. Frankly, I am against this.
Senin tanggal 20 Mei. Sari berita penting hari ini, pemerintah federal membela keringanan biaya hidup setelah peningkatan jajak pendapat yang moderat.
Jadi selain diperiksa dokumennya, termasuk dokumen hasil pemeriksaan PCR sebelum keberangkatan.
Minggu, namun ditunda oleh Presiden petahana Macky Sall dalam pidatonya di televisi pada tanggal 3 Februari.
Dalam deportasi mereka dengan hukuman wajib 1 tahun.
jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Sementara itu, Senator Partai Hijau David Shoebridge mengatakan pemerintah perlu bertindak lebih banyak dalam melindungi pelapor.
Kemudian mendapat bye di babak kedua karena partisipasi mereka di babak pembukaan.
Maudy Ayunda resmi menikah dengan Jesse Choi.
Menegangkan atas Brisbane Lions, kemudian Richmond secara.
Terima kasih, bagus. Mungkin perlu saya perkenalkan.
Peningkatan hanya 1% dari bulan lalu.
Lalu kemudian untuk vaksinasinya lansia itu sebetulnya sudah sangat baik.
Terhadap penerima bantuan pendapatan dan pensiunan untuk mendorong mereka memasuki dunia kerja lebih lanjut.
Buku putih mengenai ketenagakerjaan telah diterbitkan dengan 9 langkah baru di dalamnya.
Jadi acaranya itu memang kita mulai dari pagi.
Chris Minns saat dia mengumumkan rincian rencana pendanaan 4 tahun pada hari ini.
Kalau kita orang Indonesia bisa melihat bahwasannya ada apa ya, ada roh Indonesia dalam pertunjukan topeng tersebut.
Oke, belakangan orang tahu 1617 itu bukan cuma satu, ada tiga.
Pendukung LGBTIQ+ telah meminta pemerintah federal untuk mengeluarkan rancangan undang-undang diskriminasi agama.
Itu jam 12.30 sampai jam 2 dan jam
So they are working to arrest, first of all, the free fall in bulk billing that we inherited when we came to government. Sebuah dengar pendapat publik mengenai pengendalian tembakau dan rokok elektrik di Victoria.
Dan juga tentang kemungkinan kalau tidak segera diambil tindakan yang tegas.
Artinya The Blues yang terakhir beraksi pada 14 Maret.
Kami selalu menjelaskan bahwa saat kasus sedang melonjak atau saat kasus sedang melandai, perilaku masyarakat harus tetap sama.
Untuk anggaran tahun 2024 sebanyak 1 triliun rupiah dengan alokasi 53,6 miliar untuk operasi pusat.
Salah seorang pelopor di Australia.
B1617.1 yang kemudian dikasih nama varian Kappa.
Masyarakat harus awas kalau ada varian varian seperti ini.
Paket dana pencegahan dan dukungan kekerasan dalam rumah tangga senilai 230 juta dolar untuk New South Wales.
Api obornya akan diambil dari api abadi Mrapen Grobogan, Jawa Tengah pada hari Minggu
Centralisation of power in Victoria.
Upah riil meningkat untuk pertama kalinya dalam 3 tahun.
Presiden Iran Ibrahim Raisi tewas dalam kecelakaan helikopter.
Dengan alokasi 64,7 miliar untuk operasi pusat dan 937,1 miliar untuk wilayah Polda atau operasi daerah.
Kabaharkam Polri sekaligus Kepala Operasi Mantap Brata Irjen Polisi Fadil Imron yang akan memimpin Komando Pengamanan Capres-Cawapres dalam Pilpres 2024.
Memproyeksikan perputaran ekonomi di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Dengan izin tertulis, yaitu dari instansi yang sudah ditentukan.
Nah, ini yang betul-betul menjadi concern kita.
Ketika dia dibawa ke Suriah bersama keluarganya.

In my view, secrecy offences do not exist to prevent wrongdoing from being uncovered.
Karena bagaimanapun juga target kita adalah.
Ribu dolar Amerika Serikat per ton.
T harus jalan secara maksimal atau optimal.
Prof, dengan skema pengawasan yang diterapkan oleh Satgas.
Delta Plus India waktu itu adalah K berapa 417 atau berapa gitu.
Namun merahasiakannya dari publik karena mereka ingin menghindari perang budaya yang memecah belah.
Ini kalau itu bisa dibawa ke Melbourne, saya akan menonton itu pasti.
Pak Soni, kalau melihat realita hari ini, mobilitas masyarakat dengan level PPKM.
Dan digantikan oleh Amanda Bardwell.
Dan sebagian cukup banyak akan datang ke Indonesia.
Undang-undang deportasi imigrasi pemerintah ke Senate Inquiry.

Supaya pertahanannya semakin kuat.
Mengajarkan workshop secara umum.
Atau 3M ini masih ampuh nggak, Prof?
Ukraine's people are fighting hard, but they do not have enough military, humanitarian assistance and reconstruction support.
Yes, saya menari tradisional.
Serta operasi kontingensi Amanusa 1, 2, dan 3 yang akan digelar selama 222 hari.
Yang oleh WHO digolongkan sebagai variant of concern.
Yang berusia 30 tahun menjadi korban perampokan yang ceroboh. It was not an attack as tourists. It was with the intention of stealing a vehicle. Surely they did not know the origin.
Pelatih Wallabies Eddie Jones telah meminta maaf kepada pendukungnya setelah tim Australia menderita kekalahan memalukan 40-6 dari Perancis di Piala Dunia Rugby.
Kita bersyukur vaksin-vaksin terus berdatangan.
Bahwa Bang Murtala adalah guru di Sydney.
Bahwa kita bisa menggerakkan perekonomian sekitar 400 sampai 450 triliun rupiah.
Arianto menuturkan bahwa Nikuba mampu menggantikan 100% suplai bensin di kendaraan motor roda 2 dengan air.
Gerakannya akan berbeda.
Pihak oposisi federal dan Partai Hijau telah mengirimkan.
Kemudian yang keempat yang tadi dibahas tentang penjagaan dari pintu masuk.
And economies that do well are ones that get ahead.
Jadi kepatuhannya itu karena seperti saya sampaikan, kita sekarang sudah cukup lihat orang yang tidak terlalu patuh lagi.

8.350, tapi kalau dibandingkan negara lain ini masih lebih sedikit ya.
Hari kemudian yang dikirimkan pada.
Berita penting hari ini, Donald Trump memenangkan pemilihan pendahuluan di New Hampshire, mengalahkan mantan duta.
Iya, saya menari dengan Suara Dance.
Nah, advokat terkemuka dari Indigenous Voice to Parliament.
Lalu kemudian kebijakan lainnya.
Together. Everything that has made us who we are.
Semua harus dilakukan secara sistematis.
Sesuai dalam pasal 54 ayat 2 Permenpan RB nomor 27 tahun 2021, yakni
Sehingga sampel dari para pelaku perjalanan internasional yang tadi positif.
Melalui operasi ini, Capres dan Cawapres akan diberi pengamanan khusus oleh Polri, mulai dari kantor hingga rumah pribadi.
4.2. Saya tahu beberapa tempat atau beberapa.
McBride akan dijatuhi hukuman hari ini setelah dia mengaku bersalah atas tiga pelanggaran, termasuk mencuri informasi persemakmuran dan menyebarkan kepada para jurnalis.
Polri mengucurkan anggaran sebesar 2,5 triliun rupiah untuk membiayai pengamanan Capres-Cawapres yang diberi nama Operasi Mantap Brata sebagai langkah pengamanan pemilu 2024.
Tidak yakin mereka akan menemukan.
pemerintah al jazeera telah mengancam keamanan nasional israel dan mengembangkan pesawat idf
Untuk hidup di bawah kekuasaan ISIS pada tahun 2000.
Dengan mengatakan bahwa mereka tidak pernah menyatakan keprihatinan apa pun kepada pemerintahannya sebelumnya.
dan itu akan menunjukkan bahwa ada pekerjaan di sini
Nah, Mas, itu karena Mas Jack itu guru menari.
Mengungkap bahwa anak-anak direkrut ke dalam perang tembakau ilegal di negara bagian tersebut.
Sekian informasi dalam Flash Week Podcast.
Karena ada mutasi di dua.
Dan setiap bulan saya harus membuat laporan, saudara, dan saya tidak boleh keluar kota atau keluar pulau atau keluar negeri.
Keuntungan buat kita juga adanya kecepatan pelayanan yang ada di jalan.
Jadi memang kita sangat berhati-hati terhadap kasus impor.
Perubahan awal dari pemotongan pajak tahap ketiga ini.
Suku Yawuru, Pat Dodson.
Tergantung koreografi dan show-nya.
Maka kita bisa ambil di tengah itu harapan optimis.
Kenapa di Inggris? Karena memang Inggris yang punya data cukup lengkap.
Jadi kalau bahasa Inggrisnya kan mereka mengatakan.
Topan telah mengakibatkan lebih dari 53 ribu pelanggan perusahaan listrik Ergon.
Jadi yang pertama adalah kita membatasi entry point.
Jadi saya kira kita tetap lakukan 3M 5M.
Sekolah dan prasarana kritis.
Telah memberikan 28 rekomendasi.
Akibat sebuah gol terlambat dalam sebuah pertandingan antar kedua tim. Kyrgyzstan berhasil mencetak gol dalam 10 menit pertandingan melawan Oman untuk menyelamatkan posisi seri.
Seperti kita ketahui pada akhir 2020 atau awal 2021 dari India dikenal sebagai namanya varian yang namanya B1.
Penyanyi dan aktor itu memang pernah bertunangan pada 2002 namun berpisah setelah 2 tahun berpacaran.
Walaupun sekarang tidak dikasih nama kapal lagi karena sudah bukan variant of interest.
Mulai dari membentuk bola daging secara bertahap.
Bagus untuk CNN menggunakan acara ini untuk kembali mengingatkan masyarakat.
This is a remarkable failure of leadership from the Labor government and shows just how many institutional barriers we face between getting the truth out to the public who have a right to hear.
Dan yang banyak dibicarakan adalah sekarang yang jenis AY.
Di kawasan Setiabudi, Kuningan, Jakarta Selatan, Senin siang.
Tarinya hampir seperti robot.
Sebuah perusahaan modal ventura.
Karenanya kita perlu kewaspadaan ya. Salah satu bentuk kewaspadaan kita adalah.
Date that celebrates genocide, murder and theft.
Untuk melakukan pemungutan suara mengenai gencatan senjata di Gaza.
Ia mengatakan ia sulit berbicara karena keadaan yang tidak dapat digambarkan dengan kata-kata.
Alat temuan Arianto Misel, pria asal Cirebon, mampu mengonversi air menjadi hidrogen.
Rancangan resolusi yang dibuat oleh Amerika Serikat.
It's 28 pages that aren't really affecting us.
Kita mulai dari kisah perjalanan Nikuba yang menarik perhatian publik pekan ini.
pemerintah iran yang telah menerima pemerintahan tersebut telah menerima pemerintahan tersebut
Karena memang ini mungkin berkembang dari waktu ke waktu.
Yakni Kevin Sanjaya Marcus Gideon dari sektor ganda putra dan Greysia Polii Apriliana dari sektor ganda putri.
Dari ya seperti hip hop.
Itu memang dites lagi dan masih ada tuh ketika di hari keempat yang positif.
Maka dinas kesehatan atau puskesmas itu diberitahu.
Di mana ini keterlibatannya, Bang?
They couldn't explain how or when they would use this legislation or who it would apply to. In light of
Varian alpha, beta, gamma, dan delta.
Sari berita penting hari ini, Kamar Dagang dan Industri Australia telah menyerukan kenaikan upah sebesar 2%.
Of devastation through genocide, through disease, and through trauma.
Kapal-kapal itu akan dibangun di galangan kapal Osborne di Adelaide.
Pak Soni sudah sampaikan tadi, saya betul 5 poin sebagian besar disampaikan oleh Pak Soni.
Delta Plus yang waktu itu bukan AY.4.
Yang menderita akibat perang.
Duta Besar Amerika Serikat untuk PBB, Linda Thomas Greenfield.
Yang beredar di sebuah sekolah bergengsi di Melbourne.
Pribumi Kumanjayi Walker sudah di depan mata setelah insiden tersebut terjadi 4 tahun lalu.
Usai mengalahkan kompatriotnya Pramudya Yeremia Eri di final pada 22 Mei lalu.
Dia melihat peningkatan yang signifikan selama 2 tahun terakhir.
Dan juga kartu vaksinasi, dia juga langsung kemudian dites PCR.
Rute Pawai Obor ini akan berlangsung dari Jalan Slamet Riyadi sampai ke Balai Kota Solo yang kurang lebih mempunyai jarak 5 km.
The Wallabies meminta maaf setelah kekalahan besar mereka di Piala Dunia Rugby.
Dan menuduh oposisi Victoria menahan posisi mereka dalam negosiasi perjanjian selama berbulan-bulan.
Menteri Tenaga Kerja Ben Carroll.
Kita ingat bulan Mei, Juni dulu.
Kepada Bang Murtala untuk Suara Dance Indonesia itu.
Samsat Digital akan meminimalkan terjadinya penyimpangan di lapangan antara masyarakat dan petugas.
Dalam bidang olahraga, pembalap sepeda Australia Ben O'Connor di Tour U.

Supaya orang yang ragu-ragu mau datang vaksin.
Sementara pemerintah tetap menerapkan PPKM sesuai dengan levelnya.
Pihak oposisi federal mengirimkan.
Walaupun sekarang sudah orang sudah berhipotesa.
Cuman, Mas Ferdi, saya ingatkan sekali lagi tidak mungkin pembatasan sosial tadi.
It was that I was gay and that.
Tampaknya berada di jalur yang tepat untuk memenangkan 15 kursi setelah pemilu negara bagian.
Karena menghubungkannya dengan tingginya tingkat kekerasan terhadap perempuan.
Komisaris Pelayanan Publik akan menyelidiki bocoran pesan teks yang dia kirimkan kepada anggota senior Partai Liberal Scott Briggs.
Kalau untuk efikasi vaksin juga berdampak nggak dok, Prof?
Jadi Abang dapat menambah nanti.
Dalam uji cobanya, 1 liter air yang dikonversi menjadi hidrogen bisa menempuh perjalanan dari Cirebon
Nah, di situ ditunggu selama 1 jam.
Setelah pencarian ekstensif dan berbahaya.
Dan dipilih setelah mantan Perdana Menteri Kausea Natano kehilangan kursinya dalam pemilihan umum pada tanggal 26 Januari.
Penduduk Queensland Utara dalam keadaan siaga karena diantisipasi akan adanya topan di dataran rendah tropis di lepas pantai.
Besar PBB Nikki Haley. Penduduk Queensland Utara dalam keadaan siaga karena diantisipasi akan adanya topan di daratan rendah tropis di.
Dan bagi praktek banci yang disengaja.
Saya Ratri Kartika, sampai jumpa.
Anthony Albanese mengatakan pemerintah federal bekerja sama dengan polisi Perancis di Kaledonia Baru untuk menentukan kapan warga negara Australia yang masih tinggal di negara tersebut dapat meninggalkan negaranya.
Khususnya dan secara umum.
Sehingga turun sekarang sudah seakan-akan sampai dasarnya dunia ini pada 11 Oktober dan sudah naik sedikit.
Misalnya dalam suatu dance ya, dalam suatu tarian misalnya ya.
Perdana Menteri Anthony Albanese juga hadir dan mengatakan Hari Australia merupakan hari untuk berefleksi.
Tentu dengan berbagai pertimbangan ya.
Mengatakan resolusi ini akan menuntut gencatan senjata segera.
Keluarga dari kedua bersaudara berasal Australia yang hilang saat melakukan perjalanan selancar di negara bagian Baja California, Meksiko.
Having this voice established is to listen to Indigenous people about what will work on the ground and get better results. So if we
We still don't know how many we've got up exactly.
Kita masyarakat punya peran untuk melakukan 3 M atau 5 M.
Sebelum dia pulang menjalani masa karantina.
Hal ini menyusul berita bahwa Gubernur Florida Ron DeSantis telah keluar dari pencalonan presiden dari Partai Republik.
Sementara ribuan pengunjuk rasa diperkirakan akan menghadiri rally Hari Invasi dan Survival di seluruh negara.
Dengan asumsi berbagai indikator epidemiologinya baik.
jadi jika kita menolaknya atau menolaknya itu hanya menutup pintunya
Yang terjadi di masa lalu dan ketidakadilan yang dialami warga Aborigin di Victoria.
Kasus baru dalam sebulan terakhir.
Dia siap bekerja sama dengan pemimpin sekutu dekat Australia itu, siapa pun yang menjadi presidennya.
Kepada reporter Kata Data Fajar Yandanu, Arianto bercerita ide menciptakan Nigube.
Topan Kirrily telah diturunkan tingkatnya menjadi badai tropis rendah.
Meski demikian, alat Nikuba belum diuji secara ilmiah.
Mengirimkan undang-undang deportasi migrasi pemerintah.
Tetapi bukan tari tradisional ya?
Di tengah kondisi ekonomi yang menantang bagi dunia usaha.
Lalu lima ini yang dikemukakan datanya.
Tapi kalau toh sampai naik lagi tentu harus ada upaya-upaya yang bagus dilakukan di rumah sakit dan sebagainya.
Perdana Menteri mengumumkan terminal ekspor hidrogen skala besar pertama di Australia dan dalam olahraga.
Jawa, Bali, dan Labuan Bajo.
Sumber lain juga membenarkan bahwa pasangan selebritas itu akan menggelar pesta besar di Georgia.
Begitu juga ada itu yang keempat.
Oke, kesadaran dari diri sendiri dan juga patuh terhadap protokol kesehatan menjadi kunci agar kita bisa terbebas dari situasi yang sampai saat ini masih membayangi kehidupan kita, yaitu situasi pandemi COVID-19.
Jadi tadi sudah diperkiraan adalah antara 250 sampai 300 triliun.
Tauhid menambahkan pemerintah sebaiknya bisa meratakan tujuan lokasi investasi di Indonesia.
Iya, namun demikian gerakan gerakan itu merupakan selera masing-masing kan begitu kan?
Menghentikan diskriminasi perumahan dan pelayanan kesehatan.
Sampai hari ini atau sampai kemarin lah.
Senator Jacqui Lambie telah mengindikasikan bahwa partainya terbuka untuk mendukung pemerintahan liberal di Tasmania.
Meskipun Dewan Iklim dan kelompok lingkungan hidup mengatakan ekstraksi dan pengolahan sumber daya alam memicu tingginya emisi Australia.
Permission. First Nations people have not given their consent for the extraction of resources in their land.
Dari informasi ekonomi, Mahkamah Agung resmi melantik Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan untuk periode
Ini ditujukan agar menjaga ketersediaan dan keterjangkauan minyak goreng dalam negeri.
Sementara itu, Perdana Menteri Albanese telah mengumumkan Kim Williams akan direkomendasikan kepada Gubernur Jenderal untuk menjadi Ketua Australian Broadcasting Corporation atau ABC berikutnya.
Pertunjukan 20 tahun anniversary Stell Bilskis.
Serta kapasitas yang luas yang merupakan inti dari peran tersebut.
Adapun investasi di luar Jawa masih mengandalkan manufaktur berbasis komoditas.
Tidak akan memberikan jaminan suara di parlemen.
Jack, berarti misalnya ini Jack ya, misalnya ada 5 penari.
Keempat, bagaimana dampak varian baru terhadap alat diagnosis.
Tingkat inflasi tahunan tetap tidak berubah pada 3,4% di bulan Februari.
Menteri Keuangan Sri Mulyani berpesan kepada
Dari kasus varian atau subvarian Delta Plus ini di Indonesia, Pak?
Akan makanan sangatlah tinggi di utara.
Sehingga 16% anak balita kini mengalami kekurangan gizi di sana.
Kamar Dagang dan Industri Australia telah menyerukan kenaikan upah sebesar 2%.
Make no mistake, in 200 odd years in
Mas Jack juga dari Suara Dance.
Tidak akan memberikan jaminan suara di parlemen.
Seperti Mas Ferdi sampaikan, memang kalau sekarang kita keluar rumah begitu, saya kadang-kadang keluar rumah kita lihat bahwa.
Saya kira sekarang belum sampai ke situ, itu yang mesti terus ditingkatkan.
Naik lagi sedikit. Jadi dari 18 Oktober itu sudah naik 4,8% dibandingkan 11 Oktober. Kita tidak tahu.
Bakso Klenger Gusti bisa disantap bersama hingga 40 orang.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif atau Kemenparekraf.
Televisi pemerintah Iran melaporkan helikopter itu jatuh di puncak gunung dalam cuaca dingin di Provinsi Azerbaijan Timur, Iran dan terbakar seluruhnya.
Jadi di Scotts Head itu kira-kira 5 jam dari kota Sydney. Masih.
Yang sedang mengantri untuk mendapatkan bantuan makanan menjadi korban dan 150 lainnya terluka.
Voice beroperasi di tingkat lokal, regional, dan nasional.
Dan menghadiri seluruh 6 hari penyelidikan itu.
Walaupun tadi kita dengar Pak Soni punya angka-angka statistik yang tentu lebih akurat.
And we have our event in Ashfield Town Hall in Sydney.
Siapa pun yang berpenghasilan kurang dari 150 ribu dolar.
Saya kira itu bisa dilakukan dengan sistem yang sekarang.
Tapi kemudian masih banyak catatan dan juga pr pr yang harus dikerjakan.
Jadi itu apa improvisasinya ya.
Daging yang memakan waktu hingga 3 jam lebih.
Hal itu disampaikan setelah pemerintah memutuskan kembali mewajibkan produsen minyak sawit memenuhi pasar domestik atau DMO.
Hal ini terjadi setelah lebih dari 125 organisasi kesehatan dari seluruh Australia mengeluarkan surat publik yang mendukung Yes Vote dalam referendum Indigenous Voice to Parliament yang akan datang.
Rencana undang-undang tersebut akan menjatuhkan hukuman penjara.
Namun ia berjanji hasil analisis terhadap rekaman.
Sumber daya alam seperti pertambangan, perkebunan, dan pertanian yang rentan dengan gejolak harga.
Tapi varian Delta Plus itu bukan hanya AY.4.
Akan bagus ambil yang 6 sebenarnya Pak ambil yang 5.
Deficit and things like the tight
Apakah kewaspadaan ini perlu ditingkatkan di pintu masuk pintu masuk pergerakan orang?
Baik pada saat kedatangan di tes maupun di hari ketujuh sebelumnya.
At Osborne, and this is a great step for Australian industry. Hal.
Untuk premier baru itu.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Bagaimana kondisi investasi di Indonesia selama tahun 2022? Berikut informasinya. Menteri Investasi Kepala

This country, no one has had to ask permission.
Dan saya pergi ke kota di Sydney.
Kita beralih ke luar negeri. Menteri Kesehatan Gaza mengatakan paling sedikit 20 warga Palestina.
Tidak bosan tentunya kita mengimbau masyarakat untuk tetap melaksanakan prokes 3M atau 5M seperti yang disampaikan Prof Chandra tadi.
Partai Buruh telah memberikan usulan tersebut kepada pihak oposisi.
Sementara mereka yang berpenghasilan lebih besar.
Kalau kita lihat di bawah tulisannya Indonesia waspada varian Delta AY.
Sangat sedikit makanan yang diizinkan masuk ke Gaza.
Lalu kemudian dari 208 juta penduduk Indonesia sudah 183 juta, eh 193 juta sorry, yang sudah divaksin.
Terhadap kepatuhan dan juga bagaimana masyarakat juga bisa tetap disiplin begitu, tidak abai dan tidak menganggap remeh bahwa kita masih dalam situasi pandemi seperti sekarang.
Pada indeks harga konsumen yang berarti sedikit peningkatan.
Pol Firman Shantyabudi mengatakan Samsat Digital dengan sistem pembayaran transparan akan mengurangi perilaku koruptif soal pembayaran pajak kendaraan bermotor.
Berusaha melanjutkan awal yang bagus melawan Melbourne Utara.
Partai Hijau dan partai-partai pendukung telah bersatu dalam melawan undang-undang gas yang telah ditawarkan oleh pemerintah.
Nah, di situ akan ada battle lah.
Lagi sari berita penting hari ini.
Dedi sendiri belum merinci CCTV di lokasi apa yang berhasil ditemukan oleh polisi.
We are the modern day warriors now taking over that legacy, and we are here.
Maka varian yang AY 4.2 ini menular di rumah tangga 12.
Oke baik, terima kasih Prof. Terakhir saya ke Pak Soni, walaupun kita sudah menghadapi ini hampir 2 tahun ya Pak Soni ya.
Sementara itu, Menteri Kesehatan dan Perawatan Lansia.
Deportasi tahanan imigrasi ke Senate Inquiry.
Dosis sudah mungkin sekarang sudah mendekati 95%.
Think in general, the economic transformation of the state is what I want to be remembered for. When we came to government.
Menteri Energi Federal Chris Bowen mengatakan pemerintah tidak khawatir dengan jajak pendapat pasca anggaran.
Yang menurutnya mengalami penderitaan pertama akibat kedatangan bangsa Inggris.
Satu, namanya vaksin hesitancy, kelompok orang yang menolak divaksin.
Kalau sampai terjadi gelombang ketiga.
Sedikitnya 114 orang tewas.
Design of the Voice taking place after the vote on the Saturday. Inflasi sedikit meningkat pada bulan ini.
Improvisation dan koreografi bersama.
Sementara warga Melbourne menghadiri upacara Fajar Hari Invasi.
Mendapat manfaat dari hal ini.
Sebelum diterapkan pada bulan Juli mendatang.
Itu kan hampir seperti robot kan ya?
Pasca Sarjana Universitas Yarsi dan Guru Besar Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia. Selamat
Ini cuma masukan saja untuk teman-teman di kementerian termasuk Pak Tony dan tim.
Setelah lebih dari 7 tahun berada.
Rencana undang-undang anti diskriminasi.
Baru yang diperkirakan akan memasok listrik ke pantai timur Australia selama 2 tahun ke depan akan membantu Australia dalam transisi ke energi terbarukan. Hal ini terjadi meski
Saya pernah melihat dia mengajar di Sydney.
Jadi begini, kita tahu bahwa ada saja kelompok orang yang menolak vaksin dengan berbagai alasannya.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Majelis Tinggi. Senator yang berusia 75 tahun ini dikenal dari usahanya memajukan hubungan.
Atau juga implikasinya terhadap status infeksius atau tidaknya?
Sari berita penting hari ini, Kamar Dagang dan Industri Australia telah menyerukan kenaikan upah sebesar 2%.
That continue here today.
Pelayanan kesehatan kita dan berimplikasi terhadap peningkatan angka kematian.
Karena ada beberapa penari popping yang memang keturunan Indonesia di sana.
Carlton memperoleh kemenangan menegangkan atas Brisbane Lions.
Kalau ada 300 juta pergerakan dengan total spending antara 1 sampai 2 juta.
Dan melihat juga ini adalah tetangga kita yang sudah ada kasusnya.
Ke AY 4.2, saya mau mundur dulu sedikit. Ini kan ada gelombang satu di dunia ya, ada gelombang satu, ada
Pengetatan kebijakan moneter, lalu juga global uncertainty yang masih tinggi, saya rasa ini masih membayangi untuk kuartal 1, kuartal 2 di 2025.
Serta berbagai masalah lainnya.
Pria berkebangsaan Korea Selatan ini merupakan sahabat Maudy.
Untuk Bali dan Jakarta ini masih sangat kuat, masih sangat strong.
Dan kewajiban mengikuti harga domestik atau
We needed to be far more consistent, and that's the theme of this World Cup campaign, which I apologise for. I'm the person given the responsibility to coach the team, and I haven't done it.
Oke, baik. Saya ke Prof. Chandra.
Yang kedua, pemerintah tidak akan pernah bosan, Satgas tidak akan pernah bosan untuk melakukan berbagai upaya agar
Sementara itu, Premier negara bagian.
From the bridge, they're in the water that can move with the tides and currents, making that dangerous for divers and people in the water. Menjelang libur panjang Paskah,
Cetak biru baru pemerintah federal untuk pasar tenaga kerja mencakup pelonggaran pembatasan terhadap penerima bantuan pendapatan dan pensiunan.
Tetapi juga ini juga penting ya.
Sementara ekuitas perusahaan tercatat negatif 570 miliar rupiah dan aset sebesar 514 miliar rupiah.
So I think in those two areas.
Ya, ada tantangan dalam distribusi vaksin dan seterusnya.
Yang kekurangan gizi tersebut.
Yang mengimbau warga Australia untuk merefleksikan pentingnya budaya tertua di dunia untuk tetap hidup.
Terima kasih dan sampai jumpa.
Through all the ups and downs of our history.
Pekerja yang tersisa dalam keadaan hidup. We've got very difficult water temperatures.
Doing anything about.
Sebetulnya Rizieq bebas murni pada 10 Juni 2021.
Untuk agar kasus ini tidak menjadi tidak terkendali.
Di Australia. Dan dalam olahraga, The Wallabies meminta maaf setelah kekalahan besar mereka di Piala Dunia Rugby.
Artinya saham baru GoTo akan diserap oleh investor strategis baru.
Kita mempertunjukkan tari-tari tradisional Indonesia.
AY.4.2 itu barusan saya cek sudah ada sekitar 11%.
Sebagai penari di Suara Indonesia.
Demonstrator di Melbourne diperkirakan akan menuju parlemen negara bagian.
Tim Australia membutuhkan kemenangan di Lyon atas rival mereka yang tidak terkalahkan di pool.
And he promised things at the election that he is backing.
Bahan utama yang digunakan dalam coklat.
Partai Hijau dan partai-partai pendukung lainnya telah bersatu dalam melawan undang-undang gas yang telah ditawarkan oleh pemerintah.
Ada workshop tari Indonesia.
Seperti kata Bang Murtala tadi.
Dengan alasan bahwa hal itu mengancam keamanan nasional.
Itu dosis pertama sudah 93% dari target.
Yakni terkait karantina kesehatan dan terkait penyiaran berita bohong alias hoax.
Kampanye pemilu di negara bagian Tasmania dapat berdampak pada tingkat federal.
Mudah-mudahan tidak naik terus gara-gara AY 4.2, tapi ini gambaran umum di dunia.
Which is unity in the community by.
Dan dari AFL, Carlton siap hadapi North Melbourne pada hari Jumat Agung nanti.
Hari karantina ini kalau bisa dinaikkan 6 atau 7 hari mungkin akan lebih baik.
Kebijakan ini pun diterapkan setelah keran ekspor minyak sawit mentah alias CPO.
Nomor dua, memang tidak ada cerita yang cepat ini.
Kadiv Humas Polri Irjen Dedi Prasetyo mengatakan CCTV tersebut dinilai dapat menggambarkan konstruksi kasus dugaan pembunuhan berencana Brigadir J secara menyeluruh.
Dan juga artistic director.
Pada pertandingan 16 besar putra.
Apakah kemudian juga bagaimana strategi untuk potensi gelombang ketiga?
Melalui media pada 10 Juli.
Kita mulai informasi pertama terkait kasus baku tembak polisi.
Sekali lagi Bang Murtala, ini pada tanggal 24 itu akan dilaksanakan di mana?
saya tidak mau bandingkan dengan amerika yang sudah mengirimkan satu empat juta atau satu satu juta
Tapi ya di beberapa wilayah seperti Jawa Barat, Jawa Timur, dan Banten.
Varian Delta ini kemudian ada anaknya lagi begitu ya. Jadi B1617.2.
Akan mendapatkan keuntungan yang lebih kecil.
Saya berjanji bahwa saya untuk menjadi Ketua Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan Akan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kalau sampai masuk dan dia lebih menular daripada varian Delta.
Orangnya kan akan pergi ke hotel atau pergi ke rumahnya.
Mengatakan bahwa pemerintah Benjamin Netanyahu telah mengecewakan rakyat Israel.
Hal ini bertujuan untuk membuat perusahaan gas membayar pajak lebih cepat dibandingkan dengan membatasi ketersediaan pengurangan pajak.
Tinggal nanti bagaimana kemudian pemerintah bisa menunjukkan bahwa investasi kita masih tetap baik, pertumbuhan ekonomi kita masih juga tetap baik sepanjang semester 1.
Di mana tanggal 26 Januari dianggap sebagai hari berkabung yang diadakan di titik nol kolonisasi.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
In this place to talk about the injustices inflicted on generations.
Organizer meminta diakhirinya kematian dalam tahanan.
Mengatakan maskapai tersebut terkejut.
Nah, untuk Suara Dance sendiri itu.
Sementara itu, Kepala Korlantas Polri,
Keluarga Robinson telah mengidentifikasi jenazah yang ditemukan di Meksiko sebagai putra mereka.
Pembuat coklat Arthur Lazaroon mengatakan.
Dan menikah dengan artis Indonesia ini.
Begitu lewat terkurangi, tapi yang tidak bayar lewat juga terdeteksi.
Termasuk positivity rate-nya, terus kemudian kasus terkonfirmasi positifnya.
The Australian melaporkan bahwa dana kesehatan khawatir bahwa Partai Buruh menunda seruan mengenai berapa banyak premi yang dapat dinaikkan hingga pemilu itu selesai. I'm going through.
Duta Besar Ukraina untuk Australia menyerukan lebih banyak dukungan bagi negara yang dilanda konflik tersebut.
Dari pihak oposisi dan anggota parlemen federal lainnya.
Dan dalam bidang olahraga, bintang tenis Australia Nick Kyrgios mengakui waktunya sebagai petenis mungkin.
Namun pihak yang berwenang memperingatkan.
Tampaknya berada di jalur yang tepat untuk memenangkan 15 kursi setelah pemilu negara bagian.
Bersama Ratri Kartika, inilah Flash Week Podcast.
Sampai sekarang juga akhirnya belum ada orang yang datang untuk berwisata.
Telah menolak tawarannya untuk penerbangan.
Sampai gelombang ketiga 23 Agustus. Dan sesudah itu dia turun lagi sampai 11 Oktober dan sudah mulai.
Memiliki dampak yang luas.
Belum ada data lengkap terhadap yang lainnya.
Sampai istri saya tanya, ini memang di sana nggak ada lagi deh. Apa namanya? COVID gitu.
Ya, pertama saya mau apresiasi dulu CNN ya.
Private placement akan dilaksanakan dalam jangka waktu 1 tahun.
Itu apa yang akan.
Untuk hari Jumat 22 Maret 2024. Selamat siang, saya Ricky Kusumo. Biro Statistik Australia kemarin mengumumkan bahwa tingkat pengangguran telah turun menjadi 3,7% pada bulan Februari.
Undang-undang diskriminasi jenis kelamin.
Seperti gelaran tahun sebelumnya di Bali.
Warta berita SBS Audio untuk hari Senin tanggal 24 Januari.
Lepas pantai. Dan dalam bidang olahraga, bintang tenis Australia Nick Kyrgios mengakui waktunya sebagai petenis mungkin sudah berakhir. Sekian.
Telah ditangguhkan sampai hari Rabu 27 Maret.
Jack Wardana ini juga penari popping.
Paman Bill Nicholson, seorang penatua dari suku Wurundjeri di Melbourne.
Persatuan Rumah Sakit Seluruh Indonesia baru melakukan kongres.
At this time of year, standing in front of so many people, both Indigenous.
Saya kebetulan waktu itu ada video call dengan teman-teman di India.
Akan diselesaikan dengan penjualan aset perusahaan melalui mekanisme lelang.
Dia belajar tari popping dari kecil.
Mengenai usulan mereka untuk mengamandemen.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Korps Lalu Lintas Polri meluncurkan Samsat Digital untuk meminimalkan kontak antara masyarakat dan pihak kepolisian dalam pengurusan surat kendaraan bermotor.
2 weeks before we know that certainly.
Saudara laki-laki Callum dan Jake Robinson yang masing-masing berusia 33 dan 30 tahun.
9430 3135 atau kantor kami di Melbourne.
Jadi Jack ini sebenarnya juga orangnya.
menteri emergency management murray ward berbicara pada sky news ia percaya masyarakat umum akan mendukung perubahan ini
Bahwa masyarakat sedang berjuang untuk mengimbangi tekanan biaya hidup.
Namun Senator Shoebridge mengatakan Partai Buruh gagal melakukan hal tersebut meskipun ia mengkritik koalisi atas serangan yang terus dilakukan terhadap pelapor.
Dan ini tim dari CCTV ini sedang didalami oleh tim sus yang nanti akan dibuka apabila seluruh rangkaian proses penyidikan dilakukan tim sus sudah selesai.
Hanya menyisakan logam hangus.
kepala pertahanan inggris bae systems
We are the modern day warriors now taking over that legacy, and we are here, our organisations represent our people, but here in
Jadi saya kira ini perlu terus-terus diingatkan.
Kecuali memang dia berada di dalam travel bubble system.
Kalau dibagi 4, kan kalau 1 miliar bagi 4 harusnya kita sudah bisa menyuntikkan 250 juta dosis vaksin.
Makanya pemerintah menetapkan hanya beberapa entry point.
Sandi memastikan kesiapan destinasi dan lokasi daerah tujuan wisata dalam hal keamanan.
Mungkin saya persilahkan Mas Jack untuk memperkenalkan diri.
Ketika kapal kargo menabraknya secara langsung.
Perdana Menteri Albanese mengatakan Williams adalah pemimpin yang ideal dan memiliki pengalaman hidup.
Nah, ini juga terima kasih Prof Chandra.
Maka akan ada apa yang dinamakan First Nation pengungsi karena climate change.
Soldiers. It is time to remove the Hamas mouthpiece from our country. שלמה קרעי על פעולתו.
Memang kalau menurut WHO rata-rata masa inkubasi itu kalimatnya 5, 6 sampai 14 hari.
Bahwa kondisi ini meringankan. All the protocols were adhered to by the exporter, and I have great confidence in the export industry. They've
Dari cabang olahraga bulu tangkis, ganda putra Indonesia Leo Rolly Daniel Martin.
Filipina itu 16.000 yang sudah dikirimkan.
Pengelolaan kebakaran hutan yang lebih baik. Kebakaran hutan.
Pembatalan ini dilakukan setelah Istaka Karya tidak mampu memenuhi kewajiban utang sebesar 1,08 triliun rupiah.
Di Singapura dikhawatirkan akan menyebar ke negara-negara Asia lainnya. Apakah varian Delta
Mahendra Siregar dilantik menggantikan Wimboh Santoso sebagai Ketua OJK baru.
Mencoba menghadirkan itu dengan popping, tapi kita bisa melihat.
Dan menangkan set kedua dengan skor 6.
Kedua yang namanya hard to reach population, orang yang sulit dijangkau.
Komisi Kehakiman Yoorrook telah memulai pemeriksaan mengenai ketidakadilan terhadap masyarakat First Nations di Victoria terkait tanah, langit, dan perairan.
Bagaimana memperketat screening pelaku perjalanan internasional.
Pihak oposisi telah berulang kali menunjukkan preferensinya terhadap alternatif nuklir dengan mengatakan hal itu dapat membantu menurunkan harga energi bagi konsumen Australia.
Sari berita penting hari ini, keluarga Robinson telah mengidentifikasi jenazah yang ditemukan di Meksiko sebagai putra mereka.
Sementara itu di Sydney, para undangan penting termasuk Premier Chris Minns menghadiri upacara Wugul Ora Morning.
Nomor satu, sekarang ini kan orang kalau negatif kan dikarantina 5 hari.
Pendukung LGBTIQ+ telah meminta pemerintah federal untuk mengeluarkan rancangan undang-undang diskriminasi agama.
Dalam seminggu dua minggu, insya Allah yang namanya minyak goreng curah akan berada di harga Rp14.000.
Bagaimana pengaruh varian baru terhadap kemungkinan infeksi ulang?
The mighty challenges we have faced, the profound.
Jadi masih ada dalam kendali petugas kesehatan setempat.
Jalur Marinus disebut-sebut penting bagi Tasmania karena akan meningkatkan kemampuan negara bagian tersebut dalam mengekspor energi ramah lingkungan.
Victoria Jacinta Allan menanggapi pengumuman mengejutkan bahwa pihak oposisi akan menarik dukungan terhadap perjanjian dengan komunitas pribumi.
Mantan presiden konservatif itu mengadakan unjuk rasa setelah menjadi sasaran penggerebekan polisi awal bulan ini untuk menyelidiki dugaan upaya kudeta.
Menteri Emergency Management Murray Watt berbicara kepada Sky News.
Nah, Jack ini salah satu pelopor.
Kita sangat membutuhkan investasi di industri turunannya ketimbang di pertambangan itu sendiri ya.
Bukti yang menunjukkan bahwa dia masih hidup.
Capaian vaksinasi lansia ini sebagai contoh kalau di Jakarta.
View, the best we can do is ensure that.
Tidak akan menghentikan momentum mereka ketika The Blues.
Lalu kemudian di Surabaya, di Bali, ya, terus kemudian di Samratulangi.
Itu idenya ya ide karena mahalnya BBM ya, dasarnya saya senang berinovasi, istilahnya keluhan-keluhan masyarakat bawah kayak gitu.
Sebelumnya Rizieq masuk penjara atas dua tindak pidana.
Kala menempuh pendidikan pasca sarjana di Graduate School of Business.
Stephen Marshall mengatakan dalam sebuah pernyataan pada hari Rabu.
Sebagai sistem yang kuat yang pernah terjadi di utara.
Partai Hijau dan partai-partai pendukung telah bersatu dalam melawan undang-undang gas yang telah ditawarkan oleh pemerintah.
Belum jelas penyebab kebakaran tersebut.
Sekretaris Departemen Dalam Negeri Mike Pezzullo akan mundur sambil menunggu penyelidikan.
Mendapatkan bantuan kesejahteraan, membawa keluarga mereka masuk ke Perancis, dan hak bagi anak-anak mereka, meskipun mereka lahir di Perancis, tidak bisa.
Jesse Choi diketahui meniti karir sebagai entrepreneur in resident di AC Ventures.
Dan 150 lainnya luka-luka.
Bagaimana kita mendeteksi mobil yang di dalamnya sudah punya pulsa tercatat dengan baik pada sistem.
Namun pemimpin oposisi Peter Dutton mengatakan.
Begitu kita menemukan kasus positif dari pelaku perjalanan internasional.
Law because Iraq is a country of multiple sects and religions.
Tinjauan media dan kebijakan multikultural tahun 2023 telah menghasilkan 10 rekomendasi yang semuanya telah diadopsi oleh pemerintah negara bagian.